Luar negeri menyerahkan anak buah kapal korban penyanderaan Abu Sayyaf kepada pihak keluarga.
Warga negara Indonesia ini bebas dari sekapan kelompok militan Abu Sayyaf pada Minggu siang.
Penyerahan korban penyanderaan kepada pihak keluarga dilakukan setelah ke-10 ABK menjalani tes kesehatan di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Dalam acara tersebut, keluarga korban diwakili oleh Youla Lasut, istri salah satu ABK, Alfian Elvis Repi.
Hingga saat ini Kementerian Luar Negeri juga masih menjalin komunikasi intensif dengan pihak perusahaan tempat WNI bekerja, PT Patria Maritime Lines, untuk memastikan pemenuhan hak-hak ABK tersebut.
Menurut Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, pembebasan ke-10 ABK ini merupakan kerjasama berbagai pihak.
Operasi pembebasan ini sepenuhnya dipimpin oleh pemerintah Indonesia dan bekerja sama dengan banyak pihak, termasuk dengan pemerintah Filipina. Diungkapkan dengan kata-kata sebenarnya, tapi itulah kedahsyatan Tuhan dan juga pemerintah.
Dan juga kepada perusahaan kami sungguh banyak terima kasih. Saya sebagai mewakili keluarga mengucapkan banyak terima kasih yang sedalam-dalamnya. Mengucapkan banyak.